Kita beralih ke informasi lainnya, Menteri Perdagangan Republik Indonesia Zulkifli Hasan menargetkan harga telur ayam di pasar kembali normal dalam 2 pekan mendatang.
Zulkifli Hasan menyatakan bahwa kenaikan harga telur kali ini disebabkan oleh adanya permintaan telur dalam jumlah besar untuk bantuan sosial Kementerian Sosial di sejumlah daerah.
Meningkatnya permintaan tersebut tidak dibarengi dengan stok telur ayam di pasar, sehingga menyebabkan harga menjadi melonjak.
Namun, Mendag optimistis bahwa 2 minggu lagi harga telur dapat kembali normal di pasaran. Saya tadi rapat sebelum lapor Presiden dengan pengusaha Indonesia seluruh yang petelur. Apa masalahnya? Memang bukan Ibu Risma, tapi Ibu Risma memberikan bantuan.
Ke daerah-daerah itu ya. Nah, daerah-daerah itu uangnya itu dibelanjakan dalam bentuk bantuan sembako.
Salah satu isinya telur.
Nah, ini rapel 3 bulan uangnya agak banyak.
Jadi ada permintaan 5 hari mendadak, pasar kurang suplainya, ya.
Biasa suplai kalau kurang dikit, kaget harga naik.
Mudah-mudahan paling lambat 2 minggu sudah normal, telur ayam udah.
Walaupun nanti juga kita akan tambah untuk ayam yang petelur itu ya.